Jika Subang Larang terbunuh, maka rencana kita akan sia-sia.
Mengalahkan Kian Santang tidak semudah yang kita bayangkan sebelumnya.
Ada apa ini?
Kenapa kalian saling bertengkar?
Aku tidak tahu apa salahku.
Tiba-tiba saja dia menyerangku duluan.
Kurang ajar kau, Ratu Laut.
Aku tidak mungkin bisa mengalahkan Sancang Lodaya yang sudah pasti akan melindungimu.
Aku hanya kesal.
Karena dituduh terlibat dalam pembunuhan Nyai Subanglarang.
Ada yang ingin membunuh Subang Larang.
Keluarkan Patiraga dari ragaku.
Kau tidak akan pernah bisa mengusir diriku dari ragamu ini, manusia bodoh.
Aku tidak apa-apa.
Aku hanya terkejut.
Ada yang mau membunuh Nyai Subanglarang.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Jika Subang Larang terbunuh.
Mengalahkan Kian Santang.
Tidak semudah yang kita bayangkan sebelumnya.
Bukankah kau bisa dengan mudah mengalahkan Siliwangi?
Tapi kenapa kau tidak bisa mengalahkan Kian Santang?
Aku telah ceroboh.
Karang itu kepada Kian Santang.
Dan aku belum tahu.
Kalau dia adalah putra dari Siliwangi.
Cepat bangun. Gagak Lumayung, kau sekarang sudah menguasai ilmu karang. Jurus itu.
Akan membuat kita kesulitan dalam menghadapi Kian Santang.
Sebaiknya kita hentikan pertikaian kita di antara kita sendiri.
Lebih baik kita perkuat keamanan Pajajaran.
Jangan sampai ada penyusup.
Yang datang kembali.
Ke mana Rai Kentring Manik?
Kenapa dia tidak berada di sini?
Ke mana Rai Kentring Manik?
Bukankah dia tadi berada di sini?
Aku menyuruhnya mengantarkan makanan ke kamar Gusti Prabu Surawisesa.
Apa? Rai pergi ke kamar Ananda Prabu.
Aku harus segera ke sana. Aku takut terjadi apa-apa kepada Rai.
Ini paman nih bawa hewan nih buat disembelih nih nanti.
Pada ke mana ini teh? Raden. Ke mana?
Gawat. Ternyata mereka benar-benar ke Pajajaran.
Astagfirullahaladzim. Mereka sudah digelapkan dengan pikiran-pikiran yang buruk.
Sehingga mereka melakukan perbuatan yang buruk seperti ini.
Ya Allah, lindungi mereka dan berikan keselamatan ya Allah.
Kiaman, Kiamin, Raden, segera kita susul mereka.
Jangan sampai mereka bertindak terlalu jauh.
Tahan, Rai. Kita tidak mungkin bisa masuk begitu saja.
Apalagi harus melawan mereka, Rai.
Iya, aku setuju, Raka. Lebih baik sekarang kita membuat siasat saja.
Jika aku dan Raka kita mengalihkan perhatian mereka.
Sementara kamu, Rai, dan Paman.
Kalian langsung masuk ke dalam.
Dan langsung ke penjara bawah tanah untuk melihat keadaan ibunda.
Tapi Yunda, mereka bertiga sangatlah kuat.
Aku khawatir Raka dan juga Yunda bisa bahaya di sana.
Rai, kau tidak perlu khawatir.
Kami tidak berniat untuk menyerang mereka.
Kami harus berlari sekencang-kencangnya, Rai.
Aku berjanji, kita akan selalu saling melindungi satu sama lain.
Baiklah. Semoga Allah selalu melindungi kita semua.
Berani sekali kalian datang ke sini.
Dasar bocah ingusan.
Ayo, sekarang kita kejar mereka.
Mereka bukanlah tandingan kita.
Jadi, kau harus berhati-hati.
Baiklah. Kalian berdua.
Kalian tidak bisa lari dari kami. Kita tangkap mereka.

Sudah lama aku mendengar nama besarmu, Kian Santang.
Aku akan membuktikan.
Sejauh mana kesaktian.
Aku akan membalaskan.
Kematian suamiku yang kau bunuh.